Tindak pidana turut serta melakukan pembunuhan berencana dan tanpa hak melakukan tindakan.
Yang berakibat sistem elektronik tidak bekerja sebagaimana mestinya yang dilakukan secara bersama-sama.
Menjatuhkan pidana kepada terdakwa tersebut oleh karena itu dengan pidana mati.
Tindak pidana pembunuhan berencana.
Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa Kuat Ma'ruf dengan pidana penjara selama 5.

Bersalah melakukan tindak pidana turut serta melakukan pembunuhan berencana. Menjatuhkan pidana terhadap
Terdakwa Putri Candrawathi dengan pidana penjara selama 20.

bidang bidana yang membekerja dwold melalui bidangan dan karakter jururawat
Aku
Jadi memang benar sesuai dengan data di administrasi perkara Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Yaitu di sistem informasi penelusuran perkara.
Untuk terdakwa Ferdy Sambo, terdakwa Putri, terdakwa Kuat Ma'ruf, terdakwa Ricky Rizal.
Itu telah mengajukan banding terhadap keputusan yang telah dijatuhkan oleh majelis hakim.
Pengajuan banding mereka untuk Kuat Ma'ruf itu pada tanggal 15 Februari.
Nah, untuk terdakwa Ferdy Sambo, terdakwa Ricky Rizal.
Terdakwa Putri, permohonan bandingnya diajukan pada tanggal 16 Februari kemarin.
Nah, sedangkan untuk terdakwa Eliezer itu tidak ada upaya hukum banding.
Sampai sekarang di SIPP pengadilan juga belum ada.